Pasca gempa yang mengguncang Mamuju dan Majene, Sulawesi Barat Jumat pekan lalu.
Rumah Sakit Umum Daerah Sulawesi Barat telah merawat ratusan korban gempa.
Umumnya korban mengalami luka karena terkena benturan saat terjadinya gempa.
Beberapa di antaranya bahkan membutuhkan penanganan operasi.
Adanya ancaman gempa susulan yang masih terus terjadi.
Membuat para pasien dipindahkan ke area selasar dan lobi rumah sakit.
Sementara proses pemeriksaan awal di unit gawat darurat juga dipindahkan di teras rumah sakit.
Oleh petugas rumah sakit yang berseragam alat pelindung diri atau APD lengkap.
Setiap korban gempa yang akan mendapatkan perawatan.
Mesti melalui proses screening atau pemeriksaan awal.
Demi memastikan korban bebas paparan virus corona.
Alur penanganan ini dilakukan demi memastikan tak ada paparan COVID-19 yang baru.
selama proses perawatan kesehatan bagi para korban.
Dari proses screening awal, tim dokter RSUD Mamuju menemukan sejumlah korban gempa.
Yang dinyatakan reaktif rapid antigen.
Sehingga mesti menjalani proses perawatan yang terpisah.
Dari pasien lainnya.
RSUD Provinsi Sulbar sebelumnya merawat hingga 19 orang pasien.
Angka tersebut juga ditambah pasien korban gempa.
Yang ditemukan reaktif dan positif COVID-19 yang jumlahnya 5 orang.
Perawatan, karena ruang perawatan kan sudah cukup berat.
Kelihatan dari sisi arsitekturnya kan cukup berat.
Sehingga untuk perawatan itu kita simpan di lantai 1.
Tetapi sebenarnya bukan peruntukan perawatan.
ini darurat ya selasar
Ini darurat ya selasar. Jadi ditaruh di selasar, tapi karena ini darurat ya sudah digabung aja semua di situ.
Kecuali untuk pasien COVID itu tersendiri.
Kondisi darurat yang dialami warga saat gempa terjadi hingga proses pengungsian.
Menjadikan protokol kesehatan cukup sulit diterapkan.
Karenanya pengetatan protokol kesehatan diterapkan di rumah sakit.
Agar tidak terjadi penularan dalam proses perawatan korban gempa.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.